Kamu tahu, Mas, hari ini kita berencana membongkar makam kamu.
Untuk memastikan apakah jasad itu jasad kamu atau bukan.
Aku rasa sekarang aku tidak perlu melakukan itu.
Karena aku yakin sekali.
Bude belum bisa bilang ke kamu.
Kalau Mas Wisnu itu emang ayah kamu.
Kamu mau jaga dan simpan gelang itu ya.
Karena biar gimana pun,
Gelang itu bikinan bapak kamu buat kamu.
Sampaikan terima kasih ya ke Pak Wisnu.
Jadi besok kalian akan membongkar kuburan Iksan lagi?
Kami belum sempat membongkar makam itu.
Saya membongkar makam itu sendirian.
Jadi dia menawarkan bantuan untuk mengurus semuanya besok.
Mungkin saja dia sudah capek, Mas.
Karena saya dan Amira menganggap.
Ayahnya dia itu adalah ayahnya Amira.
Kalau ketahuan jasad itu memang bukan Iksan.
Mereka pasti akan terus berusaha meyakinkan laki-laki.
Yang diakui sebagai papanya Rizky itu.
Sebagai suaminya Utari dan ayah Amira.
Aku sudah terlanjur meyakinkan orang itu.
Kalau Zahira adalah putrinya.
Kalau orang itu cerita ke Utari dan Amira.
Nggak setuju kalau kita bongkar makam ayah lagi?
Siapa yang nggak setuju?
Kamu nuduh saya?
Kalau saya itu nggak suka kebenaran tentang Iksan itu terbongkar.
Amira nggak nuduh Mas seperti itu.
Dan Mas Wisnu jangan berpikiran.
Kalau Amira tuh nuduh.
Mas Wisnu nggak mau kebenaran Mas Iksan itu terbongkar.
Bukan begitu, Mas?
Kalian itu salah tangkap.
Mungkin memang lebih baik makam itu dibongkar.
Supaya Utari mendapat kepastian soal Iksan.
Aku juga nggak tega melihat Utari tersiksa.
Dalam kesedihan terus-menerus seperti ini.
Kalaupun nanti terbukti itu bukan Iksan.
Aku kan bisa cari alasan lain.
Dan bisa mengelak.
Kalau Utari dan Amira tahu.
Aku pernah meyakinkan Iksan.
Kalau Zahira itu yang anaknya, bukan Amira.
Ya Allah, kenapa sih sampai sekarang aku nggak
Bisa lupain semua itu. Kenapa?

Bisa bikin hatinya anget, Non. Terus bisa ngusir semua.
Kesedihannya Non. Yang
Kauman. Kata siapa?
Kata aku.
Suka sama sekoteng. Jadi kalau Non makan sekoteng, ya pasti Non akan seneng.
Makasih ya, Man. Kamu tuh selalu bisa aja bikin aku senyum.
Non, Non masih sedih ya mikirin Rizky sama Amira?
Non, aku yakin kok Rizky sama Mira tuh gak ada hubungan apa-apa, Non.
Apalagi nanti kalau Rizky tahu bahwa Non suka sama dia, wah, pasti seneng banget, Non.
Masa sih, Man?
Iyalah. Non, siapa sih yang gak suka sama Non?
Nih, Non itu gadis yang paling baik yang pernah aku kenal.
Non udah cantik, hatinya juga baik, dalamnya juga cantik. Siapa yang nggak suka?
Apalagi kalau ngeliat matanya Non. Matanya Non yang begitu indah, berbinar-binar.
Yang bisa nularin semangat ke orang sekitar Non.
Tahu nggak, Non? Siapa pun yang dapetin hatinya Non,
Beruntung banget, Non.
Arman, kamu pintar ngegombal ya, Man?
Tadi aku hampir mikir kalau kamu suka loh sama aku.
Wah, kamu hebat banget, Man. Jadi kalau ada perempuan yang kamu taksir, kamu ngomong kayak gitu barusan, pasti langsung mau deh sama kamu.

Tahu apa yang
Siap kan?
oh sebenarnya scared ochu
ibu udah siap kak
kita berangkat sekarang ya bu
Pasti udah nungguin di sana.
Nih, Ibu pagi ini ada pesanan kue banyak.
Jadi udah bayar berapa hari yang lalu.
Jadi kamu sama Om Wisnu duluan aja ya.
Nanti ibu nyusul.
Ibu ambil kue ini dulu ya, Nak.
Ibu nggak mau Amira temenin dulu?
Jangan usah, kamu bilang aja sama Wisnu.
Pak, ini kurang ketinggi.
Ini kurang tinggi nih, Pak.
Ibuku nanti nyusul.
Dia lagi jualan kue sebentar.
Oh, ya udah nggak apa-apa.
Sekalian juga Pak Ustadz juga dalam perjalanan ke sini.
Jadi belum datang.
Yang ngurusin jasad juga.
Kebetulan juga belum datang.
jadi pas ibu kamu datang
Kamu datang.
Semuanya udah siap.
Semoga kali ini semua berjalan dengan lancar.
Dan semoga kali ini.
Engkau mau memberikan petunjuk.
Buat aku dan ibu, ya Allah.
Apakah jasad yang dikubur dalam sini?
Ayah atau bukan.
Terima kasih ya, Bu. Iya, sama.
Sekarang aku harus cepat-cepat.
Ke makam Mas Iksan.
Salib itu, Pak, salib, Pak. Salib, salib. Salib, Pak, salib.
Makasih ya, Mas. Mas Iksan, waktu Mas ke rumah, Mas langsung pergi.
Kamu tahu, Mas?
Hari ini kita berencana membongkar makam kamu.
Untuk memastikan apakah jasad itu jasad kamu atau bukan.
Aku rasa sekarang aku tidak perlu melakukan itu.